PT Moda Raya Terpadu atau MRT Jakarta kembali menyesuaikan jam operasional mulai tanggal 25 Juni lalu.
Langkah penyesuaian ini dilakukan untuk membantu pemerintah dalam menerapkan kebijakan PPKM Mikro untuk pencegahan penyebaran COVID-19.
Direktur Utama PT MRT Jakarta William Sabandar mengatakan perubahan waktu operasional MRT Jakarta.
Yang ditetapkan adalah pada hari Senin hingga Jumat atau hari kerja.
MRT beroperasi dari pukul 5 pagi hingga pukul 9 malam.
Sedangkan waktu operasional pada akhir pekan atau Sabtu dan Minggu adalah pukul 6 pagi sampai dengan 9 malam.
Adapun jarak antar kereta atau headway yaitu setiap 10 menit.
Demi kenyamanan dan mengikuti arahan pemerintah, para petugas di stasiun MRT juga sudah melakukan vaksinasi dan tes GeNose sebelum melakukan perjalanan.
Yang kita dorong ini adalah ya bagaimana melakukan langkah-langkah pencegahan penyebaran COVID-19.
Ini sebagaimana kita.
Menjalankan protokol bangkit, penyediaan hand sanitizer, kewajiban memakai masker, pemasangan tanda jarak, physical distancing.
Pemeriksaan suhu tubuh, imbauan untuk tidak berbicara di dalam rumah tangga, ya, kemudian bagaimana menggunakan sistem touchless dan pedal pada elevator.
Dan juga pembatasan transaksi tiket.